Kalau gue tuh kalau memang untuk kecakepan ya.
Selalu belinya tuh yang mahal-mahal dari luar negeri.
Termasuk ini gel import.
Iya, dari luar negeri.
Makanya kelihatan cool banget ya.
Yaudah yuk, gue kenalin sekarang sama papa.
Kalau gue sih selalu siap.
Kakak mau jadi cepet tua ya?
Nasib jadi sampah masyarakat begini nih.
Malah Pak Bayu ngutangin segala lagi.
Gaji bulan ini belum dibayar.
Akhirnya kita cari kerjaan sampingan deh.
Bos. Yang penting kita bisa makan.
Jadi bagaimana, Pak Ucok?
Sudah mengerti diri kita kan?
Pak Ucok akan pura-pura menyandra papanya Dea.
Nanti saya akan jadi pahlawan.
Begitu saya diangkat menjadi bos.
Pasti saya akan ingat jasa-jasa Pak Ucok.
Semua serahkan sama Ucok.
Pasti semuanya beres.
Ya, Bos, seperti biasa, Bos. Bos, gimana, Bos?
Aja. Ayo, jalan.
Ini kan titiku, jangan diambil dong.
Ada yang mau masuk ya?
Tapi cium dulu dong pipi Om.
Mau masuk nggak?
Adek kok pipinya kasar?
Kayak ada jenggotnya.
Ngidam daging beruang.
Betul, Pak Satpam, betul. Aduh, aduh, Kenapa, Pak? Enggak, Pak. Enggak.
Maklum, Pak, suami saya sudah tua.
Jadi kakinya sering kesemutan.
Pak. Tahan ya, Pak ya.
Ya udah, silakan masuk.
Kita berhasil masuk.
Kita aman, Bos, sekarang.
Wah.
Bagus ya kantornya Tarzan ya.
Saya duduk sini.
Tarzan, kantornya bagus banget ya.
Tarzan, Kak Kevin gimana nih?
Udah cakep kan?
Oke kok, udah ganteng.
Tapi biar lebih ganteng lagi.
Tarzan bantuin deh, Kak.
Jangan dihancurin kegantengannya Kak Kevin.
Kak Kevin, sekarang.
Kak Kevin nunduk.
Gimana keren? Bener.
Mau lihat kera.
Hai. Dea. Halo, Tarzan. Eh, Kak Dea. Kok rambutnya basah? Emang
Di luar hujan ya? Anu, Kak Dea, tadi Kak Kevin Tarzan kasih.
Sorry deh ya, kalau gue tuh kalau memang untuk kecakepan ya, selalu belinya tuh yang mahal-mahal.
Dari luar negeri. Termasuk ini gel import. Iya, dari luar negeri. Makanya kelihatan cool banget ya.
Yaudah yuk, gue kenalin sekarang sama Papa. Oke, kalau gue sih selalu siap. Pak Kevin, Arum mau jalan-jalan.
Ya udah, Tarsan boleh jalan-jalan, tapi awas. Jangan sampai lupa tempatnya lo ya. Ingat.
Ini, yang ini ya, jangan sampai nyasar. Tenang, Kak, kata Om Anjing, kalau mau ingat tempat, kasih tanda dulu.
Tanda. Tanda apaan, Tarzan? Tandanya harus dipipisin. Ini caranya.
Sembarangan malu-maluin Kak Kevin aja.

Dia mungkin suka ngeliat tingkah laku binatang gitu.
Jadinya dia suka ngikutin, namanya juga anak-anak.
Tarsan gini aja, biar Tarsan itu nanti nggak repot.
Nih, Kak Kevin pinjemin handphonenya Kak Kevin ya.
Kalau misalnya ada apa-apa, Tarzan tinggal pencet yang ini.
Nah, langsung udah ada tuh nomornya Kak Dea.
Tinggal ditelepon aja, oke?
Tarzan kan di sini.
Udah. Tarzan ini bisa aja ngegaring.
Ya udah Tarsan, kalau gitu inget ya.
Penting banget tuh.
Kalau ada apa-apa, telepon.
Itu banyak nomor cewek-cewek cantik.
Kak Dea, kata Kak Kevin di handphonenya banyak nomor cek.
Banyak nomornya guru-guru les.
Ya udah kalau gitu, Tarzan jalan dulu. Oke Tarzan, dadah. Dadah. Dadah Kak Dea. Dadah.
oke tarzan dadah
dadah kak dea
ah bener kan

sekarang tarzan harus lapor ke kak kevin